Saudara, Pemberdayaan Kesejahteraan Keluarga atau PKK.
Melalui program dan inisiatif memiliki peran penting.
Guna menjadi agen perubahan dalam meningkatkan kesejahteraan keluarga.
Dan memberikan kontribusi nyata dalam membangun fondasi yang kokoh.
Bagi pertumbuhan ekonomi dan sosial masyarakat.
Selain itu, keterlibatan PKK dalam pembangunan menggarisbawahi.
Peran penting perempuan dalam mewujudkan kesejahteraan masyarakat.
Seperti yang dilakukan oleh tim penggerak PKK Provinsi Kalimantan Utara.
Dalam peningkatan pembangunan dan pemberdayaan masyarakat.
Selengkapnya akan kita bahas selama 30 menit ke depan.
Bersama saya Winda Anggreni hanya di Bincang Kita.
Dan saudara, untuk membahasnya telah hadir bersama saya
Pada hari ini Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Kalimantan Utara.
Senang sekali bisa berjumpa lagi dengan Ibu.
Kalau Ibu Haja Rahmawati juga sering disapa ya oleh masyarakat Kaltara.
Kesayangan dari masyarakat di Kalimantan Utara.
Mengenai tim penggerak PKK yang diketuai langsung oleh Ibu Rahma.
Seperti apa sih sejauh ini kegiatannya, capaiannya?
Saya Ketua Tim Penggerak PKK selama ini.
Sudah bekerja sama dengan beberapa mitra.
Seperti mitra di luar PKK, mungkin dinas terkait.
Baik Dinas Kesehatan, bahkan dari mitra yang lainnya, BKKBN.
Dan kami semua keluarga besar.
PKK, kami sudah punya 10 program PKK yang selaras dengan perkembangan untuk masuk ke desa-desa.
Adapun yang kami lakukan adalah pembinaan dan pengembangan kader PKK secara berjenjang.
Artinya secara berjenjang dari provinsi turun ke kabupaten, baru kabupaten ke kecamatan.
Yang kedua, penggerakan partisipasi masyarakat dalam program-program PKK.
Karena di sana banyak sekali program PKK yang kita lakukan.
Wah, berarti tim penggerak PKK di Kaltara ini menyentuh bahkan sampai ke desa-desa ya, Bu.
Jadi kami sudah mempersiapkan kader-kader baik ibu camat, ibu lurah, bahkan sampai ke tingkat masyarakat biasa pun.
Karena peran PKK itu mencakup keseluruhan untuk bukan di kota saja.
Sampai ke pelosok-pelosok seperti itu.
Tapi kan kalau tim penggerak PKK semuanya dari ketua sampai anggotanya adalah semuanya perempuan ya. Ada juga laki-laki.
Tapi bagaimana, kan dominasinya mayoritasnya perempuan ya.
Bagaimana melihat peran perempuan sejauh ini dalam mensejahterakan masyarakat dengan berbagai program seperti apa, Bunda?
Kalau saya, tanggapan saya sangat mendukung peran penting perempuan.
Mensejahterakan masyarakat atau kesejahteraan keluarga.
Perempuan memiliki potensi besar untuk berkontribusi ya dalam berbagai bidang.
Seperti pendidikan, kebudayaan, ekonomi, dan politik.
Contohnya kalau perempuan kan pasti dari rumah tangga dulu.
Seperti itu, kemudian untuk anak juga, pola pengasuhan anak.
Kemudian juga untuk istilahnya kesehatan.
Semua dari terutama kita yang perempuan dulu.
Dari perempuan seperti itu.
Jadi perempuan tuh memiliki peranan penting.
Sebenarnya di rumah tangga aja kalau nggak ada ibu biasanya pening ya.
Cari ibu, peran perempuan sangat penting.
Tapi kalau dari program-program pemberdayaan perempuan.
Yang diinisiasi oleh PKK Kaltara sejauh ini seperti apa, Ibu?
Banyak kegiatan yang kami lakukan.
Baik yang selama ini kami bekerja sama dengan kabupaten kota.
Dan di sana kan ada Tarakan, KTT, Nunukan, bahkan Malino.
Jadi selama ini kami cukup bergerak setiap ada momen.
Seperti sekarang, Mbak, ada Ramadan, kami membuat program yaitu pasar murah.
Kemudian kalau dari baik membagi takjil juga.
Bahkan kalau untuk ke masyarakat pun kami sudah banyak melakukan istilahnya.
Sosial, kegiatan sosial seperti pengobatan gratis.
Dan hal itu kami lakukan secara berjenjang.
Dan kami masuk ke daerah-daerah yang memang membutuhkan. Membutuhkan.
Seperti pengobatan gratis ataupun memberikan membawa dokter terbang ke sana.
Dalam meningkatkan kesejahteraan dan pemberdayaan masyarakat sejauh ini.
Programnya seperti apa Bunda yang diinisiasi?
Selama ini akan ada 10 program PKK dan.
Inisiatif PKK Provinsi Kalimantan Utara.
Satu yaitu program itu Germis PKK.
Yaitu ditujukan untuk meningkatkan kesadaran masyarakat untuk pentingnya hidup sehat.
Kemudian ada juga program pangan melalui Aku Hatinya PKK.
Ditujukan untuk mengajak masyarakat secara mandiri.
Misalnya menanam apa, itu hatinya PKK.
Kemudian kami juga ada program yaitu program sandang.
Yaitu istilahnya mengadakan lomba-lomba desain batik Kaltara.
Agar tercipta kreatif dengan memberdayakan masyarakat dan kearifan lokal.
Kaltara bekerjasama juga dengan pihak seperti pemerintah daerah.
Pemerintah kota, pemerintah kabupaten.
Karena kita juga tidak bisa bergerak sendiri tanpa bantuan adanya kerjasama.
Nah, kalau misalkan juga yang menjadi salah satu perhatian dari tim penggerak PKK adalah
Kondisi atau kasus stunting di Kaltara.
Sekarang ini kasus stunting.
Di Kalimantan Utara sudah menurun drastis.
12%. Berarti ada peningkatan penurunan yang sungguh.
Adapun caranya kami pendekatan.
Seperti yang saya katakan, harus ada kerjasama.
Salah satu desa atau.
Kecamatan yang angka stuntingnya mungkin.
Banyak di situ kami akan memberikan.
Secara rutin dalam arti memberikan penyuluhan.
Memberikan bantuan dan para kader.
Makanan bergizi, terus terus.
Dilakukan sampai 3 bulan.
Kalau kita hanya sekilas memberikan bantuan.
Kemudian kita tinggalkan, itu tidak akan berdampak.
Istilahnya tidak akan banyak dampaknya.
Kalau kita lihat bahwa di Kaltara ini.
Hanya inisiatif dari orang tuanya.
Bagaimana caranya untuk memberikan.
Wah, ini sebuah capaian yang
Luar biasa dan kabarnya nanti.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Di Bincang Kita dan tentunya saya masih bersama
Dengan tim ketua tim.
Penggerak PKK Provinsi Kalimantan Utara.
Menyinggung terkait dengan penurunan.
Kemudian targetnya dari Pemprov.
Adalah 0% kasus stunting.
Bupati, camat, dan juga.
Karena di dalam PKK ini ada Pokja 4.
Kita berdayakan semaksimal mungkin.
Kelora antara tim penggerak PKK.
Meningkatkan dan serta masyarakatnya.
Yang harus kita inikan, bagaimana caranya.
Agar kita sama-sama bekerja sama.
Agar kita bisa mencapai hasil.
Karena kita sudah lakukan dan hal ini kan.
Dari 2022 angka stuntingnya.
Sudah turun sangat signifikan.
Asal ada komunikasi yang baik.
Antara elemen-elemen yang bermitra.
Organisasi lain yang di luar.
Anak sehat dengan meningkatkan kualitas.
Kesehatan. Upaya yang dilakukan seperti apa, Bunda?
Yang peran kita bisa.
Jujur saja mungkin masih kami.
Peran para PKK dan juga para kadernya.
Memberikan penyuluhan kepada orang tua agar.
Tapi bisa kita pelan-pelan bisa masuk.
Pernikahan dini seperti itu.
Penyuluhan kepada orang tua.
Apa yang ketika bayi yang.
Yang diperlukan, bukan yang.
Bagaimana mereka menjadi orang tua.
Misalnya ada perusahaan di situ, mungkin lingkungannya.
Pengobatan, vaksin dan sebagainya.
Ada pemeriksaan gratis katanya di sana, Bunda.
Geografisnya pasti punya tantangan.
Karena apa? Karena saya ingin melihat mereka secara langsung.
Daerah perbatasan dan tahu sendiri.
Mbak, geografisnya itu kalau kita mendatangi.
Dan juga bekerjasama dengan kabupaten.
Itu adalah daerah perbatasan dengan negara lain.
Bekerjasama dengan kabupaten setempat.
Dan perlunya juga kemarin kami.
Mendatangi dari perbatasan biar mereka tahu.
Meningkatkan kesadaran masyarakat akan
Pentingnya kita menjadi sehat.
Seperti apa yang dilakukan di sana?
Yang kedua, melakukan kampanye.
Juga kami juga dengan.
Promosi gaya hidup sehat.
Penyuluhan bagaimana gaya hidup sehat.
Kadang-kadang untuk menyelesaikan masalah.
Kekurangan makanan, hanya cara.
Karena sekarang itu yang penting cepat anak dia.
Langsung diberikan aja, padahal tidak ada gizinya.
Kamar mandi yang sehat bagaimana.
Rumah yang sehat itu bagaimana.
Kami terus terus bekerja sama dengan para kader.
Sandang, pangan, dan juga gaya hidup juga.
Perbincangan ini masih ada beberapa pertanyaan untuk
Tapi usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Dan saya masih bersama dengan Ketua Tim Penggerak PKK Kaltara
Peran penting tim penggerak PKK Kaltara.
Seperti apa sih kegiatan Bunda PAUD ini?
Tingkat provinsi karena ada juga Bunda PAUD.
PAUD baik di tingkat kabupaten.
Koordinasi dengan pemerintah setempat.
Anak-anak PAUD datang ke
Saya akan memberikan mereka edukasi bagaimana.
Misalnya tentang sungai misalnya.
Selain agar mereka itu mau.
Anak-anak ini kan masih polos.
Jadi seperti biar mereka juga ada niat.
Seperti di KTT sudah.
Pengiat literasi sudah membuka.
Menyerap ilmu itu, tapi secara
Tidak paksaan cara bermain.
Oke, jadi pendidikan anak usia dini begitu penting.
Yang juga menjadi salah satu perhatian.
Dari Ketua Tim Penggerak PKK.
Kesejahteraan itu mulai dari rumah tangga.
Otomatis akan berdampak kepada.
Seperti anak-anaknya, seperti gizinya.
Terus terus memberikan penyuluhan.
Biar mereka bisa menghasilkan sesuatu.
Dari apa yang dilakukan.
Misalnya mereka yang di kota.
Misalnya mereka punya pisang.
Banyak. Bagaimana cara memanfaatkan.
Dengan para kader kami.
Mereka usaha seperti itu.
Pelatihan atau pendampingan seperti itu, Bunda.
Melihat ada peluang usaha. Peluang usaha.
Kerajinan nasional daerah atau
Kerajinan di Provinsi Kalimantan.
Dan mempromosikan nih hasil kerajinan dari
Kaltara? Terima kasih, Mbak. Selama ini
Seperti kata Bapak Presiden.
Kami berusaha dari segi makanan.
Melakukan dan sudah cukup signifikan.
Misalnya contohnya ketika ada acara tertentu.
Dengan produk lokal, makanan lokal seperti.
Setiap ada tamu kami berusaha untuk biar.
Sudah kami lakukan. Adapun caranya.
Kami selalu seperti saya katakan.
Yang dulu batik itu tidak diminati seperti.
Oke, ini adalah produk.
Kerajinan kami, batik Kaltara.
Seperti yang Pergub Gubernur.
Mempergunakan produk lokal dulu.
Dan sekarang ini sudah mulai.
Melakukan sesuatu tidak memakai produk lokal.
Seperti sekarang, setiap ada acara.
Oke, berarti kerajinan tangan.
Provinsi Kalimantan Utara berarti sekarang.
Dan juga harapan yang ingin disampaikan.
Saya selaku Ketua Tim Penggerak PKK.
Untuk terus berupaya meningkatkan.
Untuk pemanfaatan apa yang ada.
Seperti saya katakan dengan cara.
Ada bandeng, bagaimana ibu-ibu itu.
Baik online maupun di gerai-gerai yang ada.
Bagaimana cara membuat pisang sale atau apa.
Sehingga bisa untuk kita.
Ada juga rumput laut kemarin.
Kami datangkan narasumber untuk.
Mengajarkan mereka membuat dodol rumput laut untuk oleh-oleh.
Jadi bagaimana semaksimal mungkin.
Sangat kaya, Mbak. Seperti itu, Mbak.
Selaku Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi.
Sukses selalu untuk tim penggerak PKK Kaltara.
Menginspirasi, selalu ada program.
Dan inisiatif Ibu dan Anak Sehat.
Terima kasih Bunda, kami akhiri perbincangan ini.
Terima kasih dan sampai jumpa.